Kita ke informasi yang masih dari ibu kota.
Pemprov DKI Jakarta akan memperpanjang program bantuan sosial.
Bagi warga terdampak virus COVID-19 hingga bulan Desember.
Teknis dan besaran pemberian akan direncanakan kemudian.
Keputusan ini disampaikan Kepala Dinas Sosial DKI Jakarta Irmansyah.
Saat rapat dengan Komisi E DPRD pada Selasa siang.
Hal ini mengikuti keputusan pemerintah pusat yang terlebih dahulu.
Memperpanjang pemberian bantuan presiden hingga Desember.
Pemprov DKI Jakarta menyiapkan anggaran tak terduga.
Sebanyak 5 triliun rupiah untuk penanganan COVID-19.
Di mana saat ini penggunaannya sudah mencapai 1,2 triliun.
Kini Pemprov berfokus pada perbaikan data agar bantuan bisa tepat sasaran.
Sesuai dengan arahan dari pimpinan gitu ya, bahwa DKI Jakarta juga tetap memberikan bansos sejalan dengan bantuan dari pemerintah pusat juga sampai dengan bulan Desember. Nah, itu informasi kebijakan awalnya seperti itu. Tapi secara teknis pasti nanti kami akan komunikasi.
Koordinasikan lagi dengan Kemensos gitu agar betul-betul DKI dengan Kemensos ini betul-betul mereka seperti halnya kita lakukan sekarang. Jadi betul-betul sejalan lah katakan seperti itu.